Subhanahu wa Ta'ala, Tuhan yang merasa sangat berbahagia hari ini bisa berada di tengah-tengah Bapak Ibu hadir dalam sebuah sukacita.
Nah, ada piagam yang sudah ditandatangani oleh ketiga pimpinan partai politik, termasuk saya.
Dan salah satu butir utamanya adalah kami menyerahkan sepenuhnya kepada bakal calon presiden Mas Anies Baswedan untuk menentukan pasangannya.
Siapa yang dirasa paling
Paling tepat.
Sebagai calon wakil presidennya.
Dengan memenuhi kriteria-kriteria yang ada atau yang tertera dalam piagam tersebut.
Tentu kita berharap pasangan ini memiliki kans kemenangan yang paling besar.